Dari kabar jalan rusak di Pasuruan, banjir yang melanda Pasuruan beberapa minggu terakhir.
Membuat beberapa titik jalan rusak berat.
Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf menjanjikan akan ada perbaikan jalan di akhir Februari mendatang.
Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf mendatangi jalan rusak di jalur Pantura Pasuruan, Surabaya pada Senin pagi.
Pasca banjir besar beberapa waktu lalu, sejumlah titik jalan raya, jalur Pantura mengalami kerusakan parah.
Bahkan lubang jalan sampai berdiameter 2 meter.
Saifullah mengatakan untuk sementara akan melakukan tambal sulam dahulu di jalan berlubang ini.
Dengan menggunakan dana swakelola.
Untuk pengerjaan seluruhnya akan diagendakan pada akhir Februari mendatang.
Jadi sambil nunggu pemenang, swakelola setiap hari nambal yang lubang-lubang.
Baik yang kecil maupun yang besar, sehingga paling tidak ya keselamatan pengendara itu bisa terjaga.
Hingga Senin kemarin, ribuan rumah di 10 kecamatan di Pasuruan, Jawa Timur masih tergenang banjir.
Ketinggian banjir berkisar antara 30 sampai 60 cm.
Akibat banjir ini, sejumlah fasilitas umum, mulai dari sekolah dasar hingga sekolah menengah atas,
Kemudian balai desa dan pasar menjadi terganggu karena masih terendam banjir.
Dari data BPBD Kabupaten Pasuruan sementara menyebutkan ada sekitar 15.000 rumah penduduk di 10 kecamatan yang terendam banjir.